Lalu kau lihat kabel berwarna putih, merah, dan kuning.
Iya, di sini ada kabel kuning, biru, merah sama putih.
Ya, kau potong berwarna putih.
Seandainya aku salah.
Kamu harus lakuin ini karena kita udah gak ada waktu lagi. Sayang, sini sayang. Sekarang tinggal kita berdua di sini. Sayang. Kalaupun
Bom itu meledak. Kita nggak boleh biar.
Kan orang lain terluka. Mungkin ini udah jalannya. Mungkin ini yang udah Allah kasih jalannya, sayang. Tapi nggak apa-apa. Asalkan aku mengakhiri.
Hidup aku sama kamu. Kamu dengar ya, aku gak akan pernah tinggalin kamu. Aku udah janji sama diri aku sendiri. Aku hidup sama kamu dan aku mati sama kamu. Insya Allah nanti kita ketemu lagi.
Satu-satunya cara, kita harus lompat ke air.
Dan bom itu meledak nama Maya.
Kita nggak punya jalan lain lagi. Satu-satunya cara, kita harus lompat ke danau. Pak, aku pikir kita harus kasih tahu Raja. Cuma Raja.
Yang bisa jenakin bom itu. Enggak. Kalau misalnya kayak gitu tuh ntar yang ada malah ngebahayain Raja ya, Dewa. Raja kenapa sih? Raja jelekin bom? Dia tuh bom penjinak bom, tahu nggak? Pak, aku yakin Raja bisa, Pak. Kalau dituntut.
mungkin ini yang udah allah kasih jalannya sayang
Pasang perangkap tikus di rumah kalian, terus tikus itu baru masuk. Pasti di pikiran kalian tuh adalah entah kalian mau langsung
Matiin atau kalian kerja.
Dulu tuh tikusnya, ya kan? Kalau saya akan kerjain tikus itu sama seperti Raja. Kayaknya sini emang udah waktunya saya untuk nyelamatin Putri. Ya kalau mau Raja sih saya bodo.
Amat ya. Syukur-syukur dia mati. Jadi saya nggak perlu repot-repot untuk dapetin Putri, ya kan?
Oke, kalian berdua udah harus siap-siap ya. Kalian selamatin Putri. Siap. Halo Dewa, kenapa? Putri.
Dengerin aku. Ada peralatan penjinak bom masih ketinggalan di bis itu. Oh iya, masih kenapa? Ya, sekarang kamu
Sama Raja. Oh, mau ngomong sama Raja. Sayang. Terus pikir sayang, terus pikir. Iya, Wak. Kenapa, Wak? Ja, Ja. Lo harus jinakin bom itu sendiri, Ja. Iya, lu tenang aja.
Di tas. Kau lihat bom yang ada di Putri.
Lalu kau lihat kabel berwarna putih, merah, dan kuning. Iya, di sini ada kabel.